Kasur dengan harga miring ini sepintas mirip kasur merek terkenal.
Namun setelah dibongkar tidak berisi apa-apa.
Kasur hanya dibalut kain dan kardus serta sedikit busa.
Peristiwa pembongkaran kasur ini terjadi Minggu sore di salah satu rumah warga.
Yang juga korban penjualan kasur abal-abal di Kertoharjo, Pekalongan Selatan.
Terungkapnya penjualan kasur abal-abal ini berawal dari salah seorang warga.
Yang sebelumnya membeli kasur yang serupa dengan harga Rp900.000.
Namun belum genap sehari, kasur telah amblas dan rusak.
Karena kecewa, korban Arofatur Rohman kemudian mencari penjual kasur abal-abal itu.
Arofatur akhirnya menemukan penjual kasur serupa.
Kendati penjualnya berbeda, Arofatun berpura-pura ingin membeli kasur itu.
Ia menawar kasur dari harga sejuta menjadi Rp300.000 dan langsung membongkar kasur itu di depan penjualnya.
Ternyata isinya hanya tumpukan kardus.
Telah mengamankan penjual spring bed dengan modus cuci gudang.
Di mana spring bed ini satunya ditawarkan 1,2.
Yang mana masyarakat Kertoharjo kena tipu, ditawar 300 dikasihkan.
Selain mengamankan dua tersangka, polisi juga menyita kasur abal-abal dan sebuah kendaraan pickup.
Yang digunakan untuk menjual kasur abal-abal.
Roby Bernardi, Pekalongan, Jawa Tengah.